Di kabin. Udah 3 minggu lebih saya mengkarantinakan diri karena udah tidak bisa ke mana-mana lagi.
Keluar cuma buat cek suhu badan doang. Inilah kondisi salah satu warga negara Indonesia yang terjebak di dalam kapal Costa Diadema.
Yang terombang-ambing di tengah laut di wilayah perairan Italia. Ini posisi rumah saya. Maaf bikin capek.
Slamet Riza Hidayat, warga Kecamatan Karangnunggal, Kabupaten Tasikmalaya ini
Sudah hampir satu bulan melakukan karantina mandiri di dalam kabin kamar.
Selain Slamet Riza Hidayat, ada sekitar 100 kru warga negara Indonesia lainnya yang bernasib sama.
Kapal rute perjalanan Eropa Italia melewati Abu Dhabi, Qatar, dan Oman ini.
Kini terjebak di tengah laut perairan Italia. Dan hingga kini kru dari negara lain sudah dievakuasi.
Hanya warga negara Indonesia dan India yang masih berada di dalam kapal. Ya, seperti itulah.
Kondisi ini sudah dilaporkan ke pihak KBRI di Italia, namun belum ada kejelasan. Kita lihat keluar.
Jadi tadi di
Luar depan kabin saya.
Itu ada solatipkan warna merah.
Nah, itu yang
Kurang sehat, maksudnya kurang sehat tuh yang sakit.
Nggak tahu sakit apa.
Soalnya nggak dikasih tahu.
Terus yang udah kena gitu, yang udah kena.
Nggak boleh keluar dia sama dokternya.
Jadi bisa ngebedain yang sehat mana yang sakit.
Tadi kan di.
Piringnya tuh di traynya itu yang sakit warna putih.
kalau yang sehat itu yang sakit warna putih
Warnanya warna hitam.
Terus yang sehat ada solatif warna putih.
Kalau yang relatif warna putih itu berarti yang off duty.
Terus yang on duty nggak ada suratipnya.
Dari pemerintahan Indonesia.
Kami di sini kru Indonesia.
Saya udah kangen sama keluarga.
Dan satu lagi.
Semoga.
Kita di sini.